Pusamania Borneo FC mengajukan permohonan kepada operator Liga 1 PT Liga Indonesia Baru.
Untuk memundurkan jadwal kick-off melawan Persegres Gresik United.
Borneo FC berharap pertandingan yang dijadwalkan berlangsung pada Sabtu sore mendatang itu digeser menjadi malam hari.
Manajemen Borneo FC menilai laga malam hari akan mendatangkan lebih banyak supporter ke Stadion Segiri Samarinda.
Sampai saat ini, permintaan tersebut belum ditanggapi pihak PT Liga Indonesia Baru.
Dari dua laga yang dijalani, klub berjuluk Pesut Etam ini hanya bisa meraih satu poin dari hasil imbang melawan PSTNI.
Sementara saat menghadapi Sriwijaya FC, Borneo FC takluk dengan skor 0-1.